Badan Pemeriksa Keuangan BPK memberikan opini wajar.
Tapi kita lihat ini tampaknya wajar dengan pengecualian.
Untuk laporan keuangan pemerintah pusat tahun buku 2015.
Opini BPK ini sama dengan tahun 2014.
Tahun ini untuk pertama kalinya pemerintah menggunakan standar akuntansi berbasis akrual.
Dengan standar ini, keuangan pemerintah lebih akuntabel dan transparan.
BPK menemukan 6 masalah dalam laporan keuangan pemerintah pusat tahun 2016.
Ketua BPK Hari Azhar Aziz menjelaskan beberapa masalah itu adalah.
Terkait dengan penyajian penyertaan modal negara atau PMN.
Per 31 Desember 2015 sebesar Rp1.800,93 triliun.
Penetapan harga jual eceran minyak solar bersubsidi.
Lebih tinggi dari harga dasar termasuk pajak dikurangi subsidi tetap.
Dan persediaan pada Kementerian Pertahanan senilai Rp2,49 triliun.
Belum ada sepenuhnya didukung.
Pencatatan yang memadai.